Saatnya rekomendasi makan siang.
Di wilayah Desa Canggu, Kuta Bali bisa menjadi pilihan Anda saat brunch.
Selain berbagai pilihan menu, lokasi brunch ini juga menyajikan titik menarik untuk bersuah foto.
Seperti apa brunch di Canggu yang menjadi tren di kalangan muda?
Kita lihat bersama informasinya yang sekaligus menutup CNN Indonesia News Hour hari ini.
Saya Maggie Kalista, terima kasih.
Selamat siang dan sampai jumpa.
Tergesa-gesa dan tidak sempat untuk sarapan, Anda bisa makan di sela pasca waktu sarapan dan menjelang makan siang.
Dan di wilayah Canggu, Kuta Bali ini ada banyak sekali tempat brunch yang ngetren di kalangan anak muda.
Selain beraneka ragam kuliner yang bisa dinikmati, Anda juga bisa melakukan swafoto di kafe maupun tempat makan yang ada di Canggu ini.
Dan dapat menguploadnya di Instagram maupun media.

Tak sulit menemukan tempat sarapan, brunch, makan siang, hingga makan malam di wilayah Canggu, Kuta, Bali.
Hampir semua jalan utama di sisi kiri kanan jalan, bahkan termasuk ke dalam gang, mudah untuk menemukan lokasi hidangan lezat.
Salah satunya berada di jalan utama Pantai Berawa Canggu ini.
Dari pagi hingga malam, tempat ini selalu ramai pengunjung secara silih berganti.
Bahkan saat jam usai sarapan menuju ke jam makan siang pun pengunjung tetap berdatangan.
Di saat brunch time pun, para chef dan staff tetap sibuk di area dapur.
Dengan cekatan, pesanan pun dibuat.
Dan tentunya dengan rasa, teknik memasak, serta
Penyajian yang istimewa.
Saat dihidangkan di depan mata, tampilannya sungguh menggoda selera.
Selamat siang, Bapak. Iya.
Ini adalah salah satu favorit kita di sini.
Dan ini sausnya hollandaise sauce.
Boleh saya tuang sausnya, Bu? Pak.
Pak, apakah di jam brunch itu selalu ramai seperti ini, Pak?
Jadi kita memang.
Di sini tamu-tamunya suka dari brunch time sampai ke lunch adalah peak time-nya kita di sini, Pak.
Sajian satu porsi chicken schnitzel Benedict ini dijual seharga Rp85.000.
Menu favorit brunch lainnya adalah Big Brekkie yang porsinya lebih besar dan mengenyangkan.
Menu brunch yang saya pesan kali ini adalah Big Brekkie.
Dan kalau saya mengistilahkannya adalah sarapan yang kesiangan.
Karena tidak sempat tadi sarapan, kemudian menjelang makan siang.
Jadi porsinya saya pilih yang agak besar biar mengenyangkan.
Menu sarapan Big Breaky yang sekaligus menjadi menu brunch ini dibanderol seharga Rp95.000.
Pengunjung yang datang ke tempat ini tidak hanya ingin menikmati sajian makanan yang dipilih.
Namun mengabadikan sajian termasuk lingkungan sawah yang alami.
Berbagai pilihan cake dan pastry mengundang selera.
Saat memasuki kafe di Jalan Berawa Canggu ini.
Mulai dari berbagai cookies, brownies, hingga muffin tersedia di etalase kaca.
Yang tak kalah menarik, pastry yang diberi label Cinta Napoleon dan cheesecake ini pun menggoda mata.
Berbagai menu kopi dan aneka minuman dari buah lainnya juga tersedia.
Harga minuman mulai dari Rp20.000 hingga Rp50.000.
In Cinta Cafe, actually, we have few different favorites.
Dish, but let's say that we are pretty famous about.
Our dessert, which is the cheesecake.
After that, I mean, we're doing also like a lot of Western food.
Kafe yang dirancang outdoor tanpa ruangan ber AC ini selalu ramai wisatawan domestik dan mancanegara.
Apalagi saat brunch hingga usai makan siang.
Nah, untuk pastry Napoleon dan cheesecake ini dibanderol masing-masing Rp50.000 dan Rp55.000.
Sementara secangkir cappuccino dibanderol seharga Rp35.000.
Dan sepertinya cinta Napoleon ini sangat kelihatannya keras gitu.
Memang keras dan berbalur dengan semacam gula putih.
Dan kita coba yang cheesecake.
Sangat lembut sekali dan terasa sekali cheese-nya.
Dan dibalur dengan mix berry yang terasa manis.
Anda ingin brunch sekaligus makan siang dengan beragam pilihan menu saat di Bali?
Wilayah Canggukuta bisa menjadi salah satu alternatif.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kuta, Bali.